Nah, gitu kayak dari tadi.
Tapi kalau disuapin kamu, ya mau deh.
Kalau enggak ya kamu lagi kangen sama abah kamu, jadi kayak gini.
Eh, abah kamu gak ke sini?
Abah aku lagi jalan sih ke sini. Dia dari Bandung soalnya.
Gak bakalan diangkat, dia lagi naik motor dari Bandung soalnya.
Abah kamu dari Bandung sini naik motor.
Iya, soalnya abah aku tuh gak tua-tua banget. Masih muda lah.
Dan abah aku itu masih sok gaul. Soalnya dia dulunya anak geng motor gitu.
Tapi nanti kalau kamu ketemu Abah jangan kaget ya.
Lu dapet loan kroco gitu aja kesusahan.
Ini tuh baru awal, tau gak?
Ujung-ujungnya itu pasti sama.
Bacot lu ya. Tenang, tenang. Udah. Oke, kita cabut aja yuk. Sorry, man.
Ya udah. Tapi lu ready kan buat latihan? Siap. Ri, Nabila, ikut juga ya.
bapak kesini gapapa lah
ya udah terdiam sayang

umet aku di bebek

Ya, Raya sih kalau kayak begini mah demen banget sakit.
Cepetan sembuh, ada Anya tuh jagain.
Oh iya, girls, kayaknya kita mendingan cabut sekarang deh.
Jangan lama-lama di sini.
Kasian tau Rayanya pusing kita tengokin.
Udah kita pamit aja.
Biar sekalian ada yang bisa berduaan.
Kalian tuh ke sini mau nengokin gue.
Yang mana aja boleh.
Yaudah deh, you girls.
Yaudah, yuk cabut sekarang.
Jaga teman kita ya, Mon.
Jagain, awas lo jagain.
Ini lorong rumah sakit tuh jangan pada berisik.
Malah jadi berisik ya.
Ya, lanjut, lanjut.
Udah ada pacar.
Capek ya, beneran.
Aduh, gimana nih?
Dia pasti mau jenguk Raya.
Kalau Haikal sampai lihat.
Aduh, nanti ribut lagi.
Sakit, Megan.
Udah diem, diem.
Berarti sekarang kita harus mencegah jangan sampai Raya ketemu sama Haikal.
Haikal ketemu sama Mondi.
Oke, kita coba sekarang.
Kalian habis pada jenguk Raya?
Juga mau jenguk kan?
Oh, Haikal.
Kayaknya lo gak usah ketemu Raya deh mendingan.
Soalnya nggak mungkin.
Rayanya lagi ke toilet.
Loyangnya lagi kelep.
Lagi ronsen. Ah, iya, Gak bakal ketemu.
Iya, jadi daripada lo masuk mending lo pulang aja bareng kita.
Kan jam besoknya juga udah mau habis.
Jadi gak usah, gak usah ya.
Kok kayaknya mereka tuh gak mau gue ketemu sama Raya ya?
Jangan-jangan ada Mondi lagi sama Raya.
Soalnya alasan-alasan mereka rada-rada maksa dan Cindy kayak gugup.
Ah, lu mah kebanyakan mikir ah.
udah yuk balik aja mendingan sama kita yuk
Ini bawa makanan ya.
bawa makanan buat gue juga pak
Jadi biar dia nggak ke kamar Raya, kan ada Mondi.
Cepetan lo nih, cepetan.
Aduh, Sin, sorry ya.
Gue ada urusan.
Dan arahnya juga gak searah sama rumah lo.
Lo gak jadi pulang bareng Haikal?
Gak bisa doi.
Katanya ada acara.
Gitu kayak dari tadi.
Biasanya kalau sendiri tuh.
Aku paling gak mau makan.
Ya, mau deh.
Kalau enggak ya kamu lagi kangen sama abah kamu.
Eh, abah kamu gak ke sini?
Abah aku lagi jalan sih ke sini.
Dia dari Bandung soalnya.
Gak bakalan diangkat.
Dia lagi naik motor dari Bandung soalnya.
Abah kamu dari Bandung sini naik motor.
Iya, soalnya abah aku tuh gak tua-tua banget.
Masih muda lah.
Dan abah aku itu.
Masih sok gaul.
Soalnya dia dulunya.
Eh, tapi nanti kalau kamu ketemu Abah.
Jangan kaget ya.
Soalnya Abah tuh agak jutek.

Sama cowok yang.
Dan dia tuh gak suka sama anak geng motor.
Abah kamu kan anak geng motor.
Masa gak suka sama anak geng motor?
Karena Abah tuh dulunya anak geng motor.
Dan Abah tuh ikut.
Makanya Abah anggap tuh.
Kalau semua geng motor tuh sama.
Tapi apa kamu jangan-jangan gak tahu lagi?
Ya gak tau lah.
ya makan dulu deh
gue mau cobain makan
Ini aku bawain makanan buat kamu ya.
Tadi niatnya sih pulang sekolah mau langsung jenguk kamu.

Awalnya sih gara-gara gurunya Rio.
Dia ngancam anak warrior terus mau bubarin anak warrior.
Terus Boy tanpa kita tahu.
Dia datengin gurunya Rio.
Mereka bikin kesepakatan.
Gurunya Rio nggak boleh gangguin anak warrior lagi.
Ya ampun, segitunya banget sih si Boy belain anak-anak warrior.
Emang ada cara lain apa?
Gue cuma bisa doain semoga kalian menang.
Dan selamat ya.
Iya sih tadi.
Cuma berhenti dulu, capek.
Oh, kok nggak dihabisin?
Jangan-jangan Haikal curiga lagi.
Gara-gara Raya habis ada yang suapin.
Ah, aku suapin ya.
Ah, gak usah.
Bisa sendiri kok.
Ayo dong, kamu tuh harus banyak makan biar cepet sembuh.